Pedangdut Dewi Persik berteriak histeris setelah dipertemukan dengan ketua RT tempat tinggalnya Kamis kemarin.
Keributan ini terjadi saat proses mediasi antara Dewi Perssik dengan Ketua RT 06 di kawasan Lebak Bulus 2, Cilandak, Jakarta Selatan.
Dewi Persik kesal lantaran proses mediasi terkait dugaan penolakan ketua RT atas hewan kurbannya justru berujung pada dirinya dibentak-bentak oleh sang ketua RT.
Kenapa saya tadi marah seperti itu? Dia bentak-bentak saya lagi.
Ngomong masalah ras lah yang sebelahnya, kita orang Betawi nggak ada mau orang Betawi, mau orang Madura, semua sama.
Jangan pernah berbicara ras, jangan pernah berbicara tentang agama.
Nggak ada. Niat saya ibadah, niat saya itu baik. Niat saya itu memang dari dulu saya lakukan bukan cuma sekali.
Sebelumnya, Dewi Persik sempat mengungkapkan keluhan jika sapi kurbannya ditolak oleh ketua RT tempat tinggalnya.
Keluhan itu ia unggah ke akun media sosial pribadinya.
Namun proses mediasi justru menemukan jalan buntu.
Dikutip dari detik.com, Wakil Ketua RT 06 Abdi menyebut pertemuan itu berakhir deadlock.
Lantaran Dewi Persik merasa dirinya.

Abdi menyebut Dewi tak ingin mencari tahu akar permasalahannya.
Terkait dugaan penolakan sapi kurban dari Dewi Perssik, Ketua RT 06 Malga menegaskan tidak ada penolakan sapi tersebut.
Malkan menyebut bahkan sapi sudah diterima sejak pukul 10 pagi.
Sekitar pukul 1 siang, Dewi melalui ART-nya meminta kembali sapi tersebut.
Namun hingga pukul 7 malam, sapi tersebut tak kunjung diambil.
Malkan menyatakan akan melepas tanggung jawab pengawasan sapi tersebut.
Lebih lanjut, Malkan mengatakan tak terpikir untuk melakukan mediasi lanjutan.
Lantaran dirinya tak ingin melawan orang yang sedang emosi.
Tim Liputan CNN Indonesia.